Karena Umi udah denger bahwa si Robi ame si Romana udah putus. Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata akhirnya kau buka juga mata hati anakku sehingga kau beritahu kau.
Bahwa cowok mana yang jelek, cowok mana yang bagus. Alhamdulillah. Akhirnya Mi, kita kagak usah pisah-pisah lagi. Dan sekarang dia udah
Pisah sendiri. Ini pasti karena kesuksesan temannya si Robi, dia lagi nungguin tuh di depan.
Mbak Rere, ngapain dia ke sini? Keluar dong, Rum. Kesian tuh temen lu digangguin begitu aja.
Di depan temen lo.
Rum, kedatangan saya ke sini.
Ada kaitannya sama Robi.
Udah, Mbak. Rum udah ikhlasin kok hubungan Rum sama Bang Robi.
Ya biarpun Rum sama Bang Robi itu gak berjodoh.
Tapi Rum yakin, Bang Robi pasti bisa dapetin gadis yang lebih baik.
Karena Bang Robi itu orangnya baik.
Rumana putus juga sama si Robi.
Masalahnya nggak seperti itu.
Robi itu sebenarnya dia.
Alhamdulillah lo udah putus sama si Robi.
Akhirnya matamu sayang terbuka juga. Si Robi itu tidak baik buat lo.
Akhirnya anak perawan saya satu-satunya ini mau nurutin perintah orang tuanya, ya Allah.
Tapi saya mau menjelaskan.
Usah dijelaskan lagi ya.
Mulai detik ini si Rumana kagak ada lagi hubungan ame si Robi.
Atau teman-teman yang lainnya.
Jadi please silakan pulang.
Ya udah kalau begitu.
Gua kira menteri lu.
Rumahnya cerah banget nih.
Udah nggak ada tanda-tanda andilau nih.
Perjuangan Rahmadi udah mulai menemukan titik terang.
Kalau gitu lanjut dong.
Jadi anggota parlemen di Senayan.
Bukan itu maksudnya, Be.
Sekarang Rumana udah putus dari pacarnya.
Berarti kesempatan Rahmadi untuk mendapatkan dia kan makin besar, Be.
Sekali lagi Rahmadi mohon sama Babe.
Sekarang gue yang andilau nih.
Ibu heran sama lo tuh, Di.
Bukannya lu waspada.
Lu malah kegirangan kayak ABG tua.
Lu tuh udah kena rayuannya Haji Muhyiddin, Di.
Makanya lu sampai kecintaan banget sama gadis kayak si Rumana.
Sekarang Rumana juga udah mulai pinter kayak bapaknya.
Dia milih lo daripada Robi.
Karena kan prospek ke depannya kan lebih enak sama.
Anak ibu Rahmadi.
Rum itu bukan tipe wanita yang rela mengorbankan cintanya hanya untuk mendapatkan harta yang banyak.
Ramadi yakin, Bu.
Lo tuh lagi silo sama cintanya dia aja.
Coba kalau misalnya udah mulai bosen.
Apalagi kalau sampai lo udah miskin.
Gara gara diporotin terus sama keluarga Haji Muhyiddin.
Gak ditinggal lo sama mereka?
Ibu kayaknya benci banget sama Rumana.

Jelas dong ibu benci.
Ibu mana di dunia ini yang
Sedih kalau anaknya itu dimintain uang 1,5 miliar.
Dan direlain buat gadis ingusan kayak si Rumana itu.
Tuh kan, Ibu.
Selalu ya, Bu ya.
Duit terus yang ibu omongin.
Ramadi mohon sama ibu dengan sangat ya, Bu.
Jangan ibu terlalu ngerendahin keluarganya Rumana.
Kasihan mereka, Bu.
Rahmadi anak ibu satu-satunya.
Gak ada, gak pernah yang mau merendahkan mereka.
Tapi mereka sendiri yang merendahkan diri mereka.
Dengan minta uang sama anak ibu.
Ya kan, Be?
Iya.
Habis-habisnya.
Umi.
Apaan? Banget senok.
Aduh.
Abah udah seneng banget nih hari.
Malu atuh.
Kita mau nyak ketawa.
Yang penting happy, Bah.
Jogetnya udah kayak orang India begitu.
Karena Umi udah denger.
Bahwa si Robi ame si Rumana udah putus.
Ternyata akhirnya kau buka juga.
Dia kau beritahu kau.
Kita kagak usah pisah-pisah lagi.
Dan sekarang dia udah pisah sendiri.
Sandiwara kita kemarin.
Kita perlu rayakan dengan senang-senang.
Ke mana lu?
Pagi-pagi udah rapi begini.
Mau ke kantor, Mak.
Kantor.
Emang udah sehat?
Insya Allah, Mak.
Kalau lo belum merasa sehat.
Gak usah deh.
Pergi ke kantor sekarang.
Ntar lu gimana gimana.
Di jalanan gimana?
Kayak nggak tahu aja.
Penyakit anak muda.
Robi ini lagi kena penyakit anak muda.
Hatinya hancur berkeping-keping.
Ini anak lagi bersedih.
Hmm.
Itu berarti lu menari di atas penderitaan orang.
Sulam gak maksud begitu, Mak.
Cuma bercanda doang.
Iya, tapi itu nggak pantas.
Buat sekarang tuh gak pantes.
Abang cuma bercanda.
Gak maksud nyinggung hati lo.
Robi udah baik baik kok.
Ya syukur deh.
Lu gak masukin di hati.
Kalau lu masukin di hati.
Ayo berangkat kerja dulu ya.
Salam. Udah berangkat ya, Mak?
Lu nih gara-garanya.
Kasian kan tuh si Robi.
Emak.
Kok Roh yang disalahin sih?
Gue heran sama lu, Roh.
Kan dari mulai bayi.
Lu yang ngurusin sampai sekarang.
Jadi lu tuh udah dianggap sebagai ibunya.
Nih, seorang ibu itu.
Akan terjadi apa yang dibilang sama ibunya itu.
Memangnya Roh pernah ngomong apa?
Yang jadi doa buat si Robi.
Yang lu tuh kagak setuju.
Lu sih kalau.
Coba kalau di dalam.
Abah sama aja.
Bisik-bisik terus dia tuh. Enggak.
Orang punya salah begitu.
26.000 ya.
Dasar oon nih anak.
Belanja 24.000.
Gue kasih 30.000.
Kenapa kembalinya jadi 26.000?
Lu sendirian aja, Kom.
Rame nih warung ya.
Pan tadi abang lihat sendiri.
Banyak banget pembelinya.
Semenjak ada lu nih.
Lo cantik.
Jadi orang pada datang ke sini.
Lah, lu gak pernah ngaca, pe?
Lu tuh kalau dilihat.
Kayak bintang film.
Ya, cuman dikit lo tebelin lah bedak lo.
Isi abang bisa aja.
Tapi emang bener sih, Bang.
Banyak, Bang.